Pemerintah merilis deregulasi besar-besaran dalam upaya memberikan kemudahan berbisnis.
Ada pemangkasan drastis dari sisi jumlah prosedur, izin, hari, dan biaya setelah penerapan paket kebijakan jilid 12.
Kita lihat di plasma Anda saat ini.
Ini dia paket kebijakan ekonomi.
Untuk jumlah prosedurnya sebelumnya ada 94, namun saat ini dipangkas menjadi hanya 49 saja setelah paket kebijakan jilid 12 berlaku.
Kemudian untuk jumlah izin sebelumnya mencapai 9, namun setelah keluar paket kebijakan ke-12 ini akan dipangkas menjadi hanya 6 saja.
Kemudian untuk jumlah hari dari 1.566 ini yang paling terasa sekali jumlah pemangkasannya menjadi hanya 132 hari saja.
Oke, kemudian untuk paket kebijakan 12 ini sebelumnya jumlah biayanya, inilah sejumlah biaya pada saat jika Anda ingin melakukan usaha.
pada saat perkembangan
Dan bagaimana setelah diberlakukannya paket kebijakan jilid ke-12 sehingga saat ini jumlah biayanya terasa sekali hanya menjadi hanya
Sementara untuk harga listriknya ini Rp15 per volt ampere, sementara untuk ditambah lagi Rp775 per volt ampere.